Kok muntah begini?
Kita bawa ke rumah sakit ya. Ya.
Menjadi lebih baik.
Dia selesai masa tahanannya.
Papa percaya itu.
Dia akan kembali seperti Elsa yang dulu.
Kita kenal waktu kecil.
Kita keluar ya dari hotel.
Petualangan kita ada.
Aduh.
Salat subuh yuk.
Sini.
Sorry, mama duluan ya.
Kamu berhasil ketemu Andin di hotel itu?
Aku mau ziarah ke makam papa sama Roy.
Nanti tungguin mama ganti baju dulu ya.
Mbak, saya mau check out di kamar 201 ya.
Baik, saya cek sebentar ya, Bu.
Baik, semua pembayaran sudah selesai ya, Ibu.
Dan tidak ada deposit.
Terima kasih banyak ya, Mbak ya.
Ya, terima kasih banyak, Ibu.
Selamat datang kembali.
Bu Andin mau ke mana ya?
Ikutin dia ya.
Jangan sampai kehilangan jejak.
Sarapan, kamu panggil Elsa ya, biar dia sarapan dulu sebelum kembali ke lapas nanti.
Apa sayang kenyang ya?
Kenyang habis nyusu.
Ini terakhir kalinya mama nyusuin kamu.
Nanti kalau kita udah kumpul lagi.
Pasti kamu sudah besar.
Pasti kamu udah sekolah.
Mama minta kamu jangan lupain mama ya.
Walaupun mama gak ada di samping kamu.
Selalu akan ada buat kamu.
Semua udah nungguin di bawah.
Ke toilet sebentar.
Kamu tolong temenin Keisha ya.
Kok muntah begini?
Sa, keluar bentar dulu, Sa.
Kita mau ke rumah sakit ya?
Kamu Gumo aja gak tahu, Noh.
Gimana nanti kalau kamu berdua sama
Keisha gak ada aku.
Ya kan semua.
Aku akan belajar kok.
Ingat ya.
Makan dulu ya.
Mama udah siapin.
Sarapan buat kamu dimakan ya.
Ini terakhir gue bisa sarapan.
Di meja makan seperti ini.
Terakhir kali juga gue bisa.
Makan makanan yang enak.